Hari kedua bayi berkepala dua asal Gresik.
Kondisinya kian memprihatinkan.
Tim dokter menyatakan bayi tidak dapat dipisahkan.
Sampai saat ini bayi kembar siam dempet kepala asal Gresik.
Masih kritis di inkubator Rumah Sakit Ibnu Sina.
Meski sempat membaik, tetapi dua bayi yang belum diberi nama ini.
Kembali tidak stabil dan sulit bernapas.
Hasil pemeriksaan dokter menyebutkan.
Dua bayi ini hanya memiliki satu jantung dan satu paru-paru saja.
Kedua organ tubuh ini mereka pakai secara bersama.
Dengan demikian, dokter menyatakan kondisi tersebut.
Membuat bayi kembar siam ini tidak mungkin dipisah.
Resiko pemisahan berarti harus mengorbankan.
Salah satu bayi atau paling buruk kedua bayi meninggal.
Sejauh yang kami koordinasikan dengan tim Kembar Siam dari Sutomo.
Jadi kondisi seperti ini tidak bisa dipisahkan. Bayi. Bayi ini.
Secara teori memang peluangnya kecil. Berapa, Bu? Peluang kecilnya kecil. Ya.
Kebetulan yang di Sutomo 6 kasus, kebetulan tidak ada.
Semuanya.
Sementara itu, Pemkab Gresik menyatakan.
Menanggung semua biaya perawatan bayi kembar ini.
Termasuk jika mereka harus dirujuk ke rumah sakit.
Lain.
Pemerintah memberikan perhatian.
Yang pertama, jangan sampai ada biaya sepeser pun.
Yang dibebankan kepada pihak keluarga Pak Dianto maupun Sri Wahyuni.
Karena kebetulan yang bersangkutan juga berasal dari keluarga.
Yang masih belum cukup lah.
Sampai saat ini tim dokter masih terus memonitor kondisi bayi.
Dokter belum memutuskan akan melakukan tindakan khusus.
Sampai menunggu kondisi bayi membaik.